Sementara di Kota Bandung, Jawa Barat pada hari pertama pemberlakuan Permenhub,
Dinas Perhubungan dan Kepolisian melakukan operasi simpatik kepada pengemudi taksi online.
Hari pertama pemberlakuan Permen Hub 108 tahun 2017 tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan umum.
Tidak dalam trayek berjalan kondusif di Kota Bandung.
Pihak Dinas Perhubungan Provinsi Jabar berkoordinasi dengan Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Polda Jabar dan juga Polrestabes Bandung menggelar operasi simpatik di kawasan Jalan Pelajar Pejuang.
Operasi Simpatik ditujukan untuk mendata dan memberikan sosialisasi terhadap para pengemudi angkutan berbasis online.
Operasi simpatik berjalan mulai pukul 1 siang sampai pukul 3 sore.
Rencananya operasi simpatik ini akan digelar di titik-titik berbeda lainnya di Kota Bandung.
Dan kini kita sudah bersama dengan produser lapangan.
Dengan CNN Indonesia sudah ada Rizka Rizlia dari Bandung, Jawa Barat.
Pada hari pertama pemberlakuan Permen Hub nomor 108 tahun 2017.
Seperti apa Anda melihat aktivitas transport ataupun juga moda transportasi online ini di Kota Bandung?
Apakah operasi yang digelar yaitu operasi simpatik memberi dampak yang mengganggu jalannya transportasi berbasis online?
Atau Anda merasa bahwa atau Anda melihat tidak ada yang terpengaruh sama sekali hari ini? Selamat sore Hera ya, seperti kita ketahui Permenhub 108 tahun 2017 ini memang masih menuai pro dan kontra, terutama di bagian pembatasan kuota dan juga pembatasan wilayah. Nah, di Bandung pemberlakuan Permenhub 108 tahun 2017 ini di hari pertama berlangsung kondusif. Para pengemudi angkutan berbasis online ini masih bisa beroperasi.